Kasus korupsi menampar dunia olahraga Indonesia.
Komisi Pemberantasan Korupsi melakukan operasi tangkap tangan pejabat Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Terkait dana hibah untuk KONI.
KPK pun telah menetapkan 5 orang tersangka.
Komisi Pemberantasan Korupsi Selasa waktu Indonesia menangkap beberapa pejabat Kemenpora dan juga KONI.
Penangkapan ini berdasarkan dugaan penyalahgunaan pencairan dana hibah yang masuk ke penyelenggara negara.
Juru bicara KPK Febri Diansyah mengatakan KPK telah menahan 9 saksi atas dugaan korupsi ini.
KPK juga menemukan barang bukti awal dari penggeledahan.
Yakni uang tunai sejumlah 300 juta dan rekening ATM berisikan saldo 100 juta rupiah. Besok ya saya kira informasi transaksi yang kesekian kalinya hari ini terkait dengan alokasi dana hibah.
Dari Kemenpora pada KONI.
Jadi kan dana hibah dari Kemenpora ke KONI ini cukup banyak.
Dan kami menduga ada penerimaan uang terkait dengan alokasi atau pencairan dana hibah tersebut dari Kemenpora ke KONI.
Untuk sementara baru itu yang bisa disampaikan.
Sebagian dari 9 orang itu sudah dibawa ke kantor KPK.
Untuk klarifikasi dan proses pemeriksaan.
Lebih lanjut.
Dilaporkan cnnindonesia.com, Sekretaris Menpora Gatot S. Dewa Broto
Menegaskan operasi tangkap tangan KPK ini tidak ada hubungannya dengan penyelenggaraan Asian Games 2018.
Gatot pun menjamin kejadian ini tidak akan mempengaruhi persiapan Indonesia.
Untuk SEA Games 2019 di Clark, Filipina.
Meskipun sudah dibantah oleh pihak Kemenpora,
Namun KPK tetap akan menyelidiki aliran penggunaan dana Asian Games 2018.
Ketua KPK Agus Raharjo menyatakan,
Pihaknya akan mengusut penggunaan dana Asian Games Kemenpora yang diduga syarat penyelewengan.
Sama 100 juta di ATM, ATM-nya Pak Deputi tadi.
ATM itu ternyata juga disuplai dari kickback atau itu tadi. Nah,
Kita masih akan dalami ya, siapa saja yang akan terlibat.
Kemudian rangkaiannya ke mana.
Karena kalau kita melihat dana Kemenpora,
Pasti bukan hanya dana hibah ke KONI.
Ada juga yang ke IOC.
Dan kemudian ke mana?
Kita bisa mengetris juga.
Misalkan penggunaan dana Asian Games kemarin ya.
Jadi kita akan telusuri itu.
Dalam kasus ini,
Salah satu yang diamankan KPK adalah Deputi Bidang Peningkatan Prestasi Olahraga Kemenpora,